Waduh. Eh, Tong.
Kok lu yang meres susunya?
Ya Be, soalnya pacar saya gantiin, dia lagi capek tuh, tidur.
Waduh, dia molor.
Eh, kagak bisa begitu. Dia yang kerja, bukan lo.
Iya, Be. Tapi kan dia pacar saya, jadi saya gantiin.
Oh, begitu. Tarik lo.
Nih, ah. Ah, ini loh. Eh, Laura, bangun.
Kamu sayang sama aku ya kan?
Ya bukan begitu, Yang. Aku nggak biasa main sama kambing.
Tuh lihat tuh, aduh Ji.
Mau putus nggak?
Ih, bukan begitu.
Kalau kamu nggak mau kerja, putus aja.
Tenang, Yang. Untuk urusan peres memeres susu, Jeffrey jagonya ya.
Tenang ya. Kambing. Peace, peace man. Peace man. Peace man.
Wait, wait, tenang yang.
yang ini ya yang ya
Ya. Ih, aku kan tadi bilang aku
tau gak yang gede itu pasti susunya lebih banyak
Yang gede. Tahu nggak? Yang gede itu pasti susunya lebih banyak. Yang kecil ngapain cemen-cemen semua?
Kenapa uang kita harus dipisah-pisah?
Kenapa uang kita harus dipegang masing-masing?
Karena supaya Opi punya uang juga.
Dan Opi punya hak atas uang itu.
Ya, tapi Opi masih kecil, Om.
Dia belum pantas megang uang itu.
Rangga, kamu juga masih kecil.
Malah kamu sudah boros menggunakan uang itu.
Saya cuma beli mobil.
Biar uangnya Opi bisa dimanfaatin sama Om.
Sekali kamu ngomong sama Om seperti itu.
Sekarang kamu pikir.
Kalau Om mau uang kamu,
Dari dulu aja Om bisa ambil.
Karena orang tua kamu itu sudah menitipkan.
Dan mempercayakan uang itu sama Om.
Tapi Om harus percaya sama saya, Om.
Saya nggak akan ngabisin uang itu.
Tapi tetap aja kamu boros.
Pengeluaran kamu tuh besar sekali, Rangga.
Lihat sendiri, 1 miliar kamu pakai.
Oh, ini emang saya sengaja, Om.
Saya kasih Wagi Mori buat pembangunan sekolah.
Uang itu digunakan dengan baik.
Kamu sendiri sudah lihat belum pembangunan sekolahnya?
Dibangun atau tidak?
Minta susu lu dikit aja ya.
Gue mau ngebuktiin cinta gue sama pacar gue.
Tuh lihat tuh, tuh pacar gue tuh.
Ya kan? Cakep kan?
Dia lagi kepengen susu.
Mampus gua. Aduh, cepetan dong, nanti aku dimarahin.
Ayo susunya banyakin.
Oh, nanti kurang lagi, terus aku dimarahin.
Terus kamu keenakan nggak dimarahin.
Aduh.
Susu, tenang ya.
Karangga mana ya, kok belum pulang?
Kalau dia baca surat ini pasti dia akan nyalain aku.
Ada surat dari Laura, Kak.
Ada apa, Kak?
Laura minta putus.
Puas kamu sekarang, Pi?
Kak, mau ke mana?
Kak, kenapa sih kakak jahat sama Kak Laura?
Padahal kan kalau Abah itu bawel, tapi dia baik.
Iya, ini semua gara-gara Kak Opi.
Karangga kan kasihan, Kak.
Apa gue udah keterlaluan ya sama Laura?
Kok lu yang meres susunya?
Soalnya pacar saya gantiin, dia lagi capek tuh.
Dia molor.
Eh, kagak bisa begitu.
Dia yang kerja, bukan lo.
Tapi kan dia pacar saya.
Gitu.
Nih, ah. Ah, ah. Sini.

Bangun lo!
Siapa sih yang teriak-teriak? Lagi tidur.
Gak sopan banget sih, kurang
Ajar. Oh, Bapak.
Teriakannya merdu banget kayak rocker.
Ngapain lu di situ, hah?
Harusnya kan lu yang kerja, bukan dia.
Kan sama aja, itu kan pacar saya.
Jadi saya yang ngerjain atau pacar saya yang ngerjain sama aja.
Soalnya dia berkorban buat saya.
Ya nggak, sayang?
Mau marahin, marahin saya aja, Be.
Jangan pacar saya, Be.
Oh begitu, ha?
Eh, sekarang gue marah sama lu, hah?
Sebagai hukumannya, lu bersihin kandang kambing.
Aduh, jangan dong, Pak.
Pupnya banyak pipisnya kan jijik.
Gue kagak mau tahu. Sekarang juga lu kerjain atau lu gua pecat.
Be, jangan dipecat, Be.
Saya aja yang dipecat nggak apa-apa.
Lu gak punya aturan banget sih.
Lu sekolah di mana sih dulu?
Orang tuh di mana-mana kalau EO, kalau pup, kalau BO, di WC, jangan sembarangan tempat.
Udah EO-nya nggak berbentuk, kecil-kecil banyak.
Lu tuh emang mesti banyak belajar.
Ntar gua ajarin dah lu cara EO yang bener.
Kadang-kadang bego juga lu, Mbing.
Lu kenapa sih EO lu kecil-kecil kayak begini?
Tuh, makan dah tuh.
Gua udah capek mungutin abu.
Ulang lagi dari
Ah, udah main hitung-hitungan di TK nih.
Yang, udahan yuk.
Kita pulang aja, ya.
Kerja di sini nyiksa tahu.
Kamu kalau butuh duit nanti aku kasih deh, ya.
Ini tuh bukan cuma masalah uang, tau nggak?
Tapi masalah harga diri.
Harga diri apaan sih, Yan?
Bilang aku manja lah, nyebelin lah, ngerepotin lah.
Aku mau tunjukin semua orang-orang.
Kalau aku tuh bukan anak mami yang cuma bisa minta-minta.
Aku bisa kok kerja.
Bisa kerja keras, bisa cari uang sendiri.
Bisa hidup sendiri, mandiri, segala macem, tahu nggak?
Kalau kita kerja di sini setiap hari.
Bersihin EO-nya kambing.
Terus meres susunya kambing.
Lama-lama kita jadi kambing, Yang.
Sampai jumpa.